Kelompok remaja melakukan aksi perang sarung di sejumlah wilayah di Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Masyarakat dan polisi pun ikut melakukan pembubaran dan penangkapan terhadap sejumlah pelaku.
Sebuah video yang beredar di media sosial merekam aksi perang sarung dua kelompok remaja.
Yang saling serang menggunakan sarung hingga terjadi baku hantam antar kedua kelompok.
Kami sengaja tidak menampilkan visual secara utuh karena mengandung kekerasan.
Dari keterangan polisi, video perang sarung itu terjadi di wilayah Cucuk, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Dan juga di wilayah Kecamatan Bojonggenteng, Kabupaten Sukabumi.
Tiga orang remaja yang melakukan tawuran menggunakan senjata tajam pun
Ditangkap oleh aparat kepolisian dari Polsek Bojonggenteng.
Dari tangan pelaku, polisi menyita sejumlah senjata tajam.
Penangkapan dan pembubaran di beberapa titik, di beberapa kecamatan.
Ada yang dalam proses tindak lanjut karena beberapa terduga pelaku.
Ada juga yang membawa senjata tajam, itu kami proses.